Komisi 9 DPR mencecar organisasi Ikatan Dokter Indonesia.
Terkait pemecatan Dr. Terawan Agus Putranto dari keanggotaan IDI.
Dalam rapat dengar pendapat umum Senin malam,
Anggota Komisi 9 dari Partai Nasdem, Irma Chaniago, mencecar ide.
Terkait alasan pemecatan Dr. Terawan.
Akibat promosi vaksin Nusantara dan pengobatan cuci otak untuk penderita stroke.
Irma menyebut organisasi profesi IDI lebih baik dibubarkan. Bubarin aja IDI-nya. Ngapain orang cuma organisasi profesi kok. Dan lagian IDI itu cuma memberikan rekomendasi.
Sama dengan Komisi 9 ini. Komisi 9 ini nggak punya daya, nggak bisa memberikan sanksi kepada pemerintah. Hanya memberikan rekomendasi. Jadi boleh dipakai, boleh enggak. Ini nggak mensejahterakan anggota. Orang seenak-enak udelnya aja kok mecat-mecat anggota. Senada dengan Irma, anggota Komisi 9 Partai PDIP Rahmad Handoyo menyerukan pembubaran IDI.
Rahmat bahkan mengklaim seruan pembubaran IDI tak hanya dari Senayan.
Namun berasal dari sebagian publik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat buat kita semua.
Yang saya hormati, saya menyampaikan dimulai dari dua kata dulu.
Idi. Itu bukan dari saya. Bukan dari Rahmad Handoyo, bukan.
Tapi sekali lagi nanti introspeksi dari Ketum dan teman-teman yang lain ya.
Itu suara rakyat, suara trending topic, kaget Masya Allah.
Itu suara netizen begitu menggelora bubarkan IDI.
Menanggapi anggota Komisi 9.
Ketua IDI Adib Khumaidi menyebut IDI memiliki aturan hukum resmi di Mahkamah Agung.
Kira kalau kemudian kita bicara dibubarkan, kami tadi sudah sampaikan.
Ada keputusan-keputusan dari Mahkamah Konstitusi.
Ada PUU nomor 15, ya, PUU nomor 10, PU, garis miring PUU nomor 15 tahun 2017 juga.
Yang memperkuat posisi daripada IDI.
Sebelumnya, IDI mendapat rekomendasi dari Majelis Kehormatan Etik Kedokteran.
Untuk memecat Terawan Agus Putranto.
Dari keanggotaan IDI.
Rekomendasi dibacakan pada Muktamar IDI pada 25 Maret lalu di Aceh.
Alasan pemecatan di antaranya.
Terawan belum menyerahkan bukti menjalani sanksi kode etik 2016.
Pada terapi cuci otak pada penderita stroke.
Dan Terawan dianggap melakukan promosi vaksin Nusantara.
Badria Gofur, Andriawan, Jakarta.